Gibran itu justru menguatkan atau justru merugikan untuk ada di samping Pak Prabowo?
Dan tiba-tiba Gibran tuh mewakili demografik bonus.
Mewakili pemilih pemula dan milenial, Gen Z yang jumlahnya itu hampir 60% daripada pemilih.
Itu juga kita kan nggak tahu itu tiba-tiba kaum muda itu merasa dia punya pemimpin yang mewakilinya.
Tiba-tiba ada antusiasme di kalangan muda ini melihat Mas Gibran gitu loh.
Jadi kita juga nggak tahu kan itu tiba-tiba itu yang jadi kenyataan.
Bagaimana kalau misalnya saking dominannya serangan tentang dinasti, tiba-tiba milenial Gen Z-nya nggak suka.
Dia melihat, oh benar nih ada anak muda memberikan pintu bagi kami yang muda-muda untuk suatu hari juga memimpin republik.
Menurut saya bahkan itu bisa dibilang sebagai kebangkitan.
Kaum muda dong, ada simbolnya gitu loh.
Ambil positifnya aja gitu, kenapa masalahnya?
Tapi kalau dengan pernyataan orang-orang yang menyatakan Gibran itu anak haram konstitusi itu gimana, Bang? Iya.
Apa betul undang-undang tidak bisa diubah?
Tiap hari juga undang-undang di judicial review sama orang.
Apakah betul aturan pemilu tentang umur?
Semua syarat tentang pemilu itu berubah.
Baik di DPR maupun di MK.
Lu sekarang kalau semuanya bisa berubah,
Haram itu kan artinya kan mengubah sesuatu yang nggak bisa berubah.